Pasangan peraih medali emas Olimpiade 2016 Tontowi Ahmad Liliana Natsir mendapatkan bonus dari Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia PBSI.
Tidak hanya atlet yang memperoleh bonus, tapi juga seluruh jajaran pelatih serta tim suksesnya.
Kerja keras dan keberhasilan pasangan ganda campuran Tontowi Ahmad Liliana Natsir di ajang Olimpiade 2016 mendapat apresiasi dari berbagai pihak.
Selain dari Menpora, mereka juga diapresiasi oleh PBSI.
Bonus berupa apartemen di daerah Jawa Barat diserahkan langsung oleh Ketua PBSI Gita Wirjawan.
Selain itu, para pelatih dan ofisial juga mendapatkan bonus uang senilai 200 hingga 500 juta rupiah.
Pada kesempatan ini, pelatih teknik Owi Butet juga memastikan pasangan ini masih akan tampil pada Asian Games 2018 nanti. Menteri Perdagangan waktu itu kan.